Kita ke informasi terkait dengan liburan. Berlibur di Sulawesi Selatan tidak lengkap rasanya.
Jika Anda tidak menikmati panorama ramang-ramang yang indah di Kabupaten Maros.
Perbukitan kars yang memukau, peninggalan prasejarah yang autentik.
Hingga keramahan warganya jelas akan membuat Anda jatuh hati.
Ramang-ramang memang tidak pernah gagal meninggalkan kesan.
Semakin dia dijelajahi, semakin memikat di hati.
Pegunungan Kars ini membentang seluas 45.000 hektar dan diklaim menjadi terbesar kedua di dunia.
Dan tentu saja menjadi surga baru bagi mereka sang pemburu keindahan.
Inilah secuil surga di selatan Celebes.
Bukit-bukit batu yang indah menyatu dengan hamparan persawahan.

Di hutan batu Salenrang ini, mata kita akan dimanjakan dengan lanskap susunan batu.
Yang menyerupai rumpun hutan.
Hamparan kars di Maros Pangkep ini diperkirakan berumur 40 hingga 15 juta tahun.
Hutan batu jutaan tahun lalu ini adalah hamparan laut yang karena proses pergeseran lempeng bumi.
Mengalami pengangkatan dari batuan karang dan menjadi hamparan batu yang khas dan unik.
Jelajah wisata Ramang-Ramang juga wajib dilakukan dengan menyusuri Sungai Putih.
Sepanjang 4 km perjalanan menyusuri Sungai Pute, panorama Rammang-Rammang tak terbantahkan.
Bukit-bukit kars menjulang dengan gagah.
Apalagi saat melewati celah batu ini.
Wah, cantik sekali.
Sungguh bangga ya.
Tak perlu jauh-jauh menikmati kars di Tiongkok atau Vietnam, Rammang-Rammang pun tak kalah memukau.
Mari singgah sebentar ke Kampung Berua.
Kampung ini adalah salah satu ikon geowisata di Rammang-Rammang.
Pemandangannya pun tak kalah elok.
Kampung yang dikelilingi Bukit Kars ini adalah kampung termuda di Dusun Ramang-Ramang.
Senyum hangat warganya siap menyambut ratusan turis yang bertandang tiap hari.
Sekarang ini sudah ramai sekali dengan turis lokal dan mancanegara.
Bahkan tadi Bang Iwan bilang dalam satu hari itu bisa ada.
300 orang loh turis yang datang ke Kampung Berua ini.
Bagus di sisi lain, tapi juga tanggung jawab kita sebagai turis apa?
Menjaga kebersihan lingkungan.
Ada banyak tempat yang bisa dijelajahi di Kampung Berua ini.
Salah satunya Pedang Amarung.
Padang batu ini menjadi spot cantik untuk bisa menikmati Kampung Berua sekaligus bersuah fotoria.
Ini kalau kita lihat.
Secara landscape unik banget yang di Padang Amurung ini.
Bisa diceritain nggak sih ini seperti apa gitu?
Satu yang menarik, kita bisa melihat batuan alas.
Batu-batuan ini pernah berada di bawah laut.
Dan kita bisa melihat batuan permukaan yang di atas ini.
Jadi yang bentuknya beda maka hasilnya juga beda.
Dan ini persis di bawah kita, ini kan ada aliran sungai ya.
Setelah puas menikmati pesona Ramang-Ramang, ini saat yang paling penting.
Nah, siang hari ini saya akan ajak Anda untuk menikmati sajian khas dari Maros bernama Palu Kari.
Tapi sebelum itu, kita intip dulu bagaimana pengolahannya di atas sana.
Siang ini kita akan memasak palu kari.
Mirip seperti gula ikan.
Tapi yang khas tentu saja ikan samelang yang diambil langsung dari sungai.
Bumbunya pun sederhana.
Bawang merah, bawang putih, cabai merah, lengkuas, serai dihaluskan.
Jangan lupa masukkan bubuk kunyit.
Bumbu halus ini kemudian ditumis hingga harum dan jangan lupa masukkan air asam jawa, daun salam, dan serai.
Agar aromanya semakin harum.
Tambahkan air dan tunggu sampai matang.
Nah, tidak cuma saya dan Kak Rani saja yang akan mencicipi palu kari ini.
Saya sudah ditemani oleh dua adik cantik.
Rani dan Amel dari Makassar yang jauh-jauh ke sini.
Untuk menikmati ramang-ramang.
Nah, kita langsung cobain ya.
Kamu pengen nyobain nggak rasanya?
Aku juga udah lapar banget.
Ini dia yang ditunggu-tunggu.
Mengisi perut yang sudah menari-nari.
Alamak, lembutnya daging ikan samelang semakin nikmat ditemani pemandangan kars yang spektakuler.
Jadi, tunggu apa lagi?
Singgahlah ke sini karena Rammang-Rammang akan membuat Anda jatuh hati.